Terkait di Amerika, Presiden menyatakan bahwa Presiden Amerika menyatakan pandemi telah berakhir.
Apakah di Indonesia akan menerapkan hal serupa atau memutuskan hal serupa?
Ya, pandemi ini kan terjadi di seluruh negara di dunia.
Dan yang bisa memberikan statement.
Menyatakan pandemi itu selesai adalah WHO.
Kalau untuk Indonesia, saya kira kita harus hati-hati.
Tetap harus waspada, tidak usah harus tergesa-gesa.
Tidak usah harus segera menyatakan bahwa pandemi itu sudah selesai.
Ada di satu dua negara yang sekarang ini juga COVID-nya mulai bangkit naik.
Kehati-hatian itu yang sangat kita perlukan.